Makin digoreng makin panas ya, kalau buzzer sekarang kayak gitu sih.
Nah, untuk membahas ini ada analis media sosial Drone Emprit dan Kernels Indonesia, ada Ismail Fahmi.
Mas Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Fahmi, beberapa pekan belakangan kita tahu nampaknya memang buzzer ini cukup menggoreng banyak isu termasuk hal yang berbau politik beberapa pekan belakangan.
Nah, kalau Mas Fahmi melihat apa sih sebetulnya yang kemudian jadi sorotan, percakapan apa yang sifatnya menjadi sorotan hingga akhirnya timbul buzzer pembodohan publik?
Saya kira kalau dari awal buzzer itu netral kan dulunya ya untuk promosi dan seterusnya.
Tapi kemudian ada, kalau saya melihat ada semacam evolusi psikologis barangkali di dalam buzzer itu.
Dan sebetulnya bukan hanya buzzer ya, ini kan ada polarisasi yang terbangun dari kontestasi politik.
Bukan hanya buzzer tapi juga para pendukung fanatik.
Jadi mereka itu dengan otomatis membentuk satu komunikasi, membentuk satu klaster. Ketika junjungannya atau yang diidolakan itu diserang, dia akan langsung membela.
Nah, ini yang kemudian yang menjadi sorotan adalah ketika dialog dialog itu akhirnya tidak mengarah kepada konten, tapi sudah mengarah kepada menyerang orang.
Ini yang paling sering dilihat.
Menyerang orang, terus defamation, ad hominem, dan itu.
Ini menjadi suasana.
Jadi nggak bagus lagi.
Dan yang kedua adalah kadang-kadang informasi yang disampaikan kan kurang tepat ya.
Ada namanya hoax, ada bias, ada propaganda, ada informasi yang sengaja diciptakan untuk mengarah ke tertentu.
Jadi ada penelitian yang penting ini dilakukan oleh seorang data scientist dari Microsoft.
Jadi ada hoax itu berbahaya, tapi ada yang jauh lebih berbahaya lagi dan jauh lebih sering terjadi kita temukan daripada hoax, yaitu bias dan propaganda tadi.
Dan itu kalau dilakukan.
Itu kadang-kadang dilakukan oleh media.
Jadi saya nggak ingin hanya buzzer aja yang kita sorotin ya.
Media pun juga sama.
Mereka melakukan bias.
Mereka sudah punya pandangan tertentu, kemudian dalam artikelnya itu mereka tulis dengan pandangannya.
Akibatnya ini sering menjadi bahan bagi para buzzer dan para pendukung untuk di-share.
Untuk menyerang lawan dan seterusnya.
Ini yang membuat situasi jadi nggak bagus.
Nah, kalau media kan kita punya dewan pers yang mengawasi begitu.
Nah kalau buzzer ini Mas, siapa kemudian yang mengawasi?
Apakah punya SOP?
Nya untuk melakukan tugas tugasnya.
Apa sih substansi dari buzzer sendiri?
Ketika ada kontestasi politik itu di dalam komunikasi media sosial itu ada SOP ya.
Pertama kita collect data.
Kemudian kita analisis.
Kemudian kita buat strategi.
Kemudian baru operasi.
Operasinya bisa dalam bentuk misalnya membuat meme, membuat video, membuat cerita, dan seterusnya.
Membuat cold tweet yang diarahkan ke tujuan tertentu.
Nah, ketika itu semua.
Sudah selesai ya.
Tidak ada lagi yang mengorder.
Yang terjadi adalah murni dukungan dari publik ya.
Suka atau tidak suka.
Tetapi kalau saya lihat.
Ini banyak yang cenderung diarahkan.
Jadi pembuatan meme diarahkan misalnya soal KPK ya.
Dari hari per hari itu ada meme-meme.
Kemudian juga meme.
Ada gambar yang diarahkan untuk membangun opini tertentu terhadap KPK.
Opini mendukung KPK.
Kebanyakan opini untuk tidak percaya kepada KPK.
Dan ini seperti sudah terencana.
Atau isu-isu yang lain.
Jadi ini ada semacam perencanaan yang sudah dibuat.
Ada juga tapi modelnya yang kira-kira tidak terencana.
Tapi begitu yang diserang.
Tadi rame-rame para pendukung dan sebagian buzzer ikut.
Mempertahankan dan bela ini.
Jadi secara SOP kalau seandainya ada kesalahan.
Hubungannya itu sudah.
Saya kira sudah.
Dengan UU ITE.
Kalau seandainya melanggar UU ITE.
Atau mungkin juga terhadap kaitannya dengan KUHP.
Tidak berhubungan dengan Dewan Pers saya kira ini. Oke.
Kalau kita lihat beberapa waktu belakangan juga buzzer ini cukup jadi sorotan.
Karena seperti mengadu domba begitu.
Menggoreng isu mahasiswa.
Demonstrasi di Jakarta dan segala macamnya.
Ini kemudian apa namanya juga menjadi bola salju kah pada akhirnya, Mas?
Ya, ketika ada sebuah peristiwa, misalnya terkait dengan mahasiswa kemarin demo.
Saya kira hal yang wajar juga ya.
Ada yang namanya kepentingan kan tidak tunggal.
Ada yang tidak sepakat lah dengan demo mahasiswa.
Dan salah satunya dengan cara untuk mendelegitimasi.
Kemudian dibilang ada narasi bahwa mahasiswa ini ditunggangin dan seterusnya.
Memang ini akhirnya menimbulkan distorsi informasi.
Informasi tidak tunggal lagi.
Saya kira sih wajar ya, sah-sah saja ketika mahasiswa menyampaikan.
Satu gagasan, kemudian ada yang melakukan kontra narasi atas gagasan itu.
Selama itu masih levelnya gagasan.
Saya kira masih oke.
Karena bagaimanapun kalau kita punya gagasan entah itu yang bagus.
Sekalipun harus siap untuk menerima kritikan atau lawan gitu.
Yang menjadi masalah viral dan kemudian tidak sehat itu adalah.
Ketika kemudian kebebasan berekspresi ini dibatasin ya.
Gara-gara menyampaikan pendapat kemudian ditangkap misalnya.
Gara-gara menyampaikan pendapat kemudian dihajar rame-rame.
Akibatnya publik kemudian malas nantinya menyampaikan kritik.
Menyampaikan pendapat, apalagi misalnya maleslah berhadapan dengan buzzer tertentu.
Saya kira ini yang membuat situasi jadi nggak bagus ini.
Sulit dikontrol ini artinya juga tadi Pak Muldoko sempat menyampaikan kepala staf kepresidenan.
Harus ada SOP-nya.
Nah, kalau kita lihat di media sosial banyak warganet yang tidak berbayar begitu, quote unquote.
Mereka adalah relawan, sukarela menjadi buzzer untuk satu pihak.
Nah, ini untuk mengontrol ini gimana kemudian Mas Fahmi untuk tidak, apa namanya, tidak semakin membesar-besarkan isu?
Saya kira perlu pernyataan dari Pak Moeldoko itu diamplifikasi yang sangat besar.
Saya sangat setuju sekali dan saya sangat senang sebetulnya mendengar pernyataan Pak Moeldoko.
Bahwa kita harus menggunakan hati ya.
Komunikasi dengan hati, komunikasi yang merangkul.
Nah, ini harus sering-sering disampaikan oleh para pemimpin bangsa, khususnya mungkin dari pemerintah.
Tidak hanya Pak Muldoko, mungkin juga Pak Jokowi dan lain-lain semua.
Ini menjadi suatu ajakan karena memang tidak ada SOP, yang ada ini kan moral ya, etika dan moral.
Dan etika dan moral itu bisa kita bangun lewat contoh ajakan dari para pimpinan, dari para pemimpin gitu.
Jadi harus ada key opinion leader atau KOL gitu ya Mas yang bisa jadi inspirasi warganet khususnya yang gampang banget tersulut api di lini masa.
Baik, terima kasih banyak Mas Ismail Fahmi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.